Ya pemirsa, euforia kemenangan tim nasional sepak bola pada Piala AFF U16 di Sidoarjo masih dirasakan masyarakat Indonesia.
Nah, seperti di Purwakarta, Jawa Barat, ribuan warga dan pelajar pada Rabu pagi menyambut kedatangan 5 pemain Timnas Indonesia U16 yang berasal dari sekolah sepak bola di Purwakarta, Jawa Barat.
Kedatangan lima penggawa tim nasional sepak bola Indonesia U16 dari Purwakarta disambut warga Purwakarta dengan antusias.
Kelima penggawa timnas Indonesia yang berasal dari Sekolah Sepak Bola Asad Jaya Perkasa Purwakarta adalah Yadi Mulyadi, Hamsa Medari Lestaluhu, Fajar Faturrahman, Aluzi.
kedatangan lima penggawa tim nasional sepak bola indonesia u enam belas dari purwakarta disambut warga purwakarta dengan antusias
Sementara itu, salah seorang pemain timnas U16, Fajar, mengaku bahagia dengan penyambutan ini.
Ini sangat luar biasa bagi saya dan juga teman-teman. Antusias masyarakat Purwakarta sangat baik bagi kami.
Program pembinaan sekolah sepak bola ini akan terus dikembangkan oleh pemerintah Kabupaten Purwakarta dengan terus menjaring bibit dan talenta muda.
Rencananya, dua di antara lima pemain timnas tersebut akan disekolahkan ke kota Porto,

Usai menjalani istirahat selama 10 hari, para pemain timnas ini akan segera kembali berlatih untuk menyambut Piala Dunia U16. Dian Firmansyah, Purwakarta.